Kebijakan baru Transjakarta mewajibkan penumpang untuk melakukan tap in, tap out.
Sudah mulai diterapkan sejak Selasa 4 Oktober lalu.
Kebijakan ini berlaku seiring dengan pemberlakuan tarif integrasi moda transportasi di DKI Jakarta.
Cynthia Maharani, salah satu penumpang Transjakarta, mengeluh dan bercerita.
Saldo uang elektroniknya terpotong dua kali.
Awalnya saat melakukan tap in dan kartu bermasalah,
Petugas di halte Transjakarta meminta Cynthia langsung masuk ke dalam bus.
Namun saat melakukan tap out di halte Bank Indonesia,
Kejadian itu terulang kembali dan saldo uang elektroniknya terpotong dua kali.
Nah itu kan kita tap in doang ya, nggak tap out.
Nah, pas tap in saldo kepotong, terus turun keluar ya aja kan.
Nah, terus naik halte yang halte biasa yang BRT.
Itu saldo kepotong dua kali.
Katanya terus nanya, kok ini kepotong dua kali sih? Itu emang kayak gitu, biarin aja mbak.
Oh gitu. Udah tuh akhirnya minggu lalu kejadian nggak bisa tap out.
Entah kenapa nggak bisa tap out di halte Bank Indonesia, itu nggak bisa tap out.
Sama petugasnya dibiarin aja, disuruh lewat di sisi sampingnya itu, di sisi petugas.
Tadi aku pakai dong kartunya, itu aku potong, pakai lagi kartunya itu potong dua kali.
Cynthia mengaku sudah dua kali mengalami saldo terpotong dua kali.
Ia menyesalkan dan berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Transjakarta
Melakukan evaluasi dan pembenahan sistem baru agar bisa berjalan dengan baik.
Wakil Gubernur DKI Jakarta mengaku seharusnya saldo tidak terpotong dua kali.
Ditemui Selasa siang di Balai
Kota, Riza mengaku tujuan kebijakan tap in dan tap out ini untuk merekam perjalanan penumpang Transjakarta.
Nanti dicek, nggak ada yang bayar dua kali ya.
Sejauh yang saya tahu tidak mungkin bayar dua kali.
Itu dia tap in, dia tap out.
Tujuannya apa? Supaya kita mengetahui dia masuk di mana, keluar di mana.
Ini kita mendeteksi.
Dengan sistem yang terintegrasi ini kita harus tahu perjalanan orang.
Ini satu sistem yang sangat baik.
Sejak diterapkan kebijakan baru, pengguna Transjakarta mengeluh karena antrean panjang kerap terjadi di sejumlah halte.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria juga sempat meminta maaf dan berjanji segera menyelesaikan permasalahan ini.
Bella Mulahela, Edwin Arman, Jakarta.